Aku sudah mengetahui.
Aku akan mengangkatmu.
Menjadi seorang nayaka.
Dubur beng alam.
Oh, Raden Kian Santang.
Masih diberi kesempatan.
Kalau orang biasa sudah.
Kula Kuncung Putih.
Moal tinggal diam.
Pasti akan menyembuhkan.
Kamu cucuku Raden Kian Santang.
Eyang Kuncung Putih.
Izinkan menyembuhkan cucuku.
Penangkal ajian Brajamusti.
Ada apa, saudaraku?
Ini masih pagi.
Kenapa saudaraku berteriak-teriak?
Pagi dari mana?
Ini sudah siang.
Apa kalian tidak melihat?
Matahari sudah terang.
Ternyata sudah terang.
Berada di dalam goa.
Jadi kita tidak bisa melihat matahari.

Tidak perlu marah-marah seperti itu.
Kami sudah bekerja keras.
Untuk mewujudkan cita-cita saudaraku.
untuk mewujudkan cita cita saudaraku
Sudah berkeliling kampung.
Untuk menggalang.
Dukungan.
Itu benar-benar.

Bukan begitu, Mahesa?
berikanlah aku waktu sejenak
Aku waktu sejenak.
Mana?
Belum ada tambahan dari Adipati.
belum ada tambahan dari adipati
Kalian memang pintar mencari alasan.
Sekarang kalian cepat pergi.
Aku
cari tambahan dua puluh adipati

Ingat, 20 adipati.
Saudaraku.
Apakah kita harus pergi sekarang?
Amuk Maruguh.
Ayo.
Pajajaran sedang dilanda pemberontakan.
Yang semakin kuat.
Para prajurit yang tangguh.
Aku.
Aku akan mengangkatmu menjadi seorang nayaka.
Latihlah para prajurit.
Jadikan mereka pilar Pajajaran.
Baik, Gusti Prabu.
Hamba akan menjalankan tugas ini sebaik mungkin.
Semakin lama Ranggabuana tidak menghargai kita.
Dia memandang kita sebelah mata.
Aku tidak suka tertawa.
Tertawa membuat kepalaku pusing.
Sudahlah, Mahesa, sudah.
Kamu tidak perlu marah-marah, bocah gemblung.
Saat ini kita tidak bisa berbuat apa-apa untuk melawan Rangga Buana.
Sekarang, ayo kita cari dukungan para adipati dan para wedana, Mahesa. Bagaimana?
Amukmarugul. Aku tidak sudi.
Daripada kita capek-capek mencari dukungan.